Warga bantaran Kali Krukut di Cipete Utara Kebayoran Baru mau digusur.
Asalkan pengganti yang diberikan pemerintah cukup untuk membeli rumah pengganti.
Mereka enggan jika harus pindah ke rumah susun.
Mujiran dan Anisah istrinya sudah sejak tahun 1900.
Tinggal di bantaran Kali Krukut di RT 02 RW 06.
Kelurahan Cipete Utara, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Ketika Kali Krukut meluap pada hari Sabtu.
Rumahnya terendam air hingga 1 meter.
Pensiunan marinir ini tak berniat pindah.
Rumah ini adalah harta satu-satunya.
Tapi jika pemerintah berniat menormalisasi Kali Krukut,
Dia bersedia pindah dengan syarat ganti ruginya bisa untuk membeli rumah pengganti.
Karena rumah Mujiran memiliki sertifikat hak milik yang sah.
Kurang setuju bagi saya sendiri.
Karena rumah susun itu ya terus terang saya harus pindah.
Dan saya udah tua.
Kalau di rumah susun.
Pemerintah DKI Jakarta berencana akan menormalisasi Kali Krukut.
Menjadi selebar 20 meter sepanjang Kali Krukut.
Proyek ini akan dilakukan Kementerian Pekerjaan Umum bersama Dinas Tata Air DKI Jakarta.
Setelah pembebasan lahan selesai dilakukan Pemda DKI Jakarta.
Kondisinya harus dilakukan normalisasi.
Yang normalisasi itu tidak hanya pengerukan, Pak.
Tapi harus juga pelebaran dan melakukan sheet pile atau turap.
Artinya sepanjang Kali Krukut akan dilebarkan, dikembalikan lagi.
Sesuai trase yang.
Selebar 20 meter itu.
Tapi untuk penanganan jangka pendek.
Pemerintah akan menggeruk Kali Krukut agar daya tampungnya lebih banyak.
Turap yang jebol juga diperbaiki.
Agar banjir seperti Sabtu lalu tak berulang.
Osa Budi Santosa, Jakarta.
Sebelumnya, hujan yang mengguyur Jakarta Sabtu sore.
Membuat sejumlah ruas jalan di Kemang, Jakarta Selatan banjir.
Hujan yang turun sejak pukul 3 sore.
Menyebabkan beberapa titik di wilayah Kemang tergenang air.
Wilayah yang harusnya menjadi daerah resapan air ini.
Berubah menjadi hunian.
Sejumlah kendaraan pun terjebak banjir.
Akibat jebolnya tanggul Kali Krukut.
Yang tidak mampu menampung besarnya debit air.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta terus mempelajari dasar hukum.
Dalam menormalisasi Sungai Krukut.
Kemungkinan mengambil paksa menjadi pertimbangan.
Dasar hukumnya apakah bisa dengan banjir seperti ini.
Kita jadikan alasan.
Ini kan bagus nih, ada alasan.
Yang kritik saya juga ada diam kan.
Normalisasi sungai kan dia nggak bisa berdebat lagi nih.
Mungkin kita akan ngajuin ke pengadilan negeri.
Saya lagi suruh pelajari secara hukum.
kalau dia nggak mau
Jual, kita pakai harga pasar.
Lapor pengadilan negeri.
Kita titipin uang di pengadilan negeri.
Berarti kita ambil paksa.